Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay. Dulu, Im. Gue lupa, Rod. Lu babe lupa apaan atuh? Gue lupa di, umpan gue habis. Temenin gue beli umpan dulu yuk.
Udah pakai umpan gua aja dulu. Bogah, ntar lu sebut-sebut lagi. Egois lu, Im. Biarin aja, yang penting gua kagak pakai umpan lu. Yan, tolong gorengin isian risol dulu ya. Iya, Mak.
Yui, bapaknya si Alia.
masih disini ya
Singapura. Iya, Mak. Emang belum ada rencana pulang kemari? Belum, Mak. Belum dapet cuti.
Mak, gasnya habis, Mak. Bener-bener habis? Iya, beneran.
Mak. Tadi saya coba angkat, tabungnya udah ringan.
Berapa, Kang? Biasa, 10.000 aja.
Bang, ngasihnya kenapa yang lecek sih? Kan masih banyak yang bagus.
Lecek sama kenceng sama aja, Kang.
Apa sih, Pur? Gue kan tadi ketemu sama temen lama gue, namanya Santosa.
Terus ada apa dengan Santosa? Dia kan kerja di tempat main biliar. Biliar? Bola sodok?
Ya iya bola sodok, masa bola bekel. Terus ada apa dengan biliar? Jadi gini. Sampai mana tadi gue?
Kamu ketemu sama teman lama kamu, namanya Santosa. Dia kerja di tempat biliar. Jadi gini.
Gue dapat jatah main gratis sebelum zuhur, sebelum jam buka. Nah, ini kan baru jam 8, jadi masih
Sisa 4 jam. Ya terus apa hubungannya sama saya, Pur? Ya gue mau ngajakin main lu lah. Enggak, saya nggak bisa.
Mainnya. Gue ajarin, Tis, gampang kok. Orang tinggal gini nih. Gluduk, gluduk, gluduk. Enggak, Pur. Mendingan saya ngojek aja.
Ayo.
Ayo, Tis. Enggak, Pur, ah, berangkat. Eh, Pur. Saya mau lurus, ah.
Lah gue mau putar balik. Saya mau lurus. Gue mau putar balik. Saya dulu.
Gue lupa, Rod.
Lulu babe lupa apaan atuh?
Gue lupa di, umpan gua habis. Temenin gua beli umpan dulu yuk.
Udah pakai umpan gua aja dulu.
Bogah, ntar lu sebut-sebut lagi.
Biarin aja, yang penting gua kagak.
Mau diantar beli gas?
Bukan, Kang Tisna aja yang beli ya.
Ya mbak, mari.
Jangan lama-lama ya, saya mau buat bikin kue.
Ya Mbak, mari.
Iya, Mbak, mari.
Bukan begitu teriaknya.
Terus gimana dong?
Udah deh.
Manjur kan kalau gue yang teriak.
Bang, bubur ya.
Iya, Bu. Tunggu ya.
Bentar ya, gue beli umpan dulu.
Iya. Cari apa, Pak?
Umpan ikan air tawar apa ikan air laut?
Ikan air empang.
Makasih, Bang Deddy.
Mari Bang Sarmili.
Gak usah.
Abang capek.
bisa kita berdua
coba kita berdua
bisa kita berdua
Bur, aduh.
Gimana sih lu, Dit?

Bang, kagak kelihatan. Yuk, jalan yuk. Ya udah. Pur. Ngapain lagi sih lu, Im? Bentar gue cek dulu, ntar dia salah masukin.
Lagi. Oh, lo babe udah siang nih, buruan atuh ah. Iya. Lama bener sih lo. Erot. Ntar gua nangis.
Nih. Bukan temen gue ya.
Lu ninggalin gua lu.
Bur, Cangjo. Bang, hati-hati, ini jalannya sempit. Lihat depan aja ya. Iya, bawel lu ah.
Lo. Pak Haji, Pak Haji bisa main biliar gak? Iya, kagak. Emang kenapa? Saya lagi nyari temen buat saya ajakin main biliar.
Iya. Gaya lu, Pur. Main biliar. Banyak duit lu. Zaman gua muda dulu, cuman anak-anak.
Sebab mahal. Lagian ogah, gua ngapain ikut? Ntar warung siapa yang jagain? Ya kan warungnya tinggal ditutup.
Bang Di, hati-hati dong bawa gerobaknya.
Lo yang hati-hati. Sembarangan kalau bawa motor. Ah, ngebut-ngebut. Emang ini jalan
Nenek moyang lo. Ya situ juga ngapain dorong gerobak ke tengah jalan. Wah, sembarangan lo kalau mau ngomong.
Tis, udah, Tis. Dia abang gua.
Saya Tisna, Bang, tukang ojek di sini, temennya ojek.
Udah tok. Udah, Pak Ji.
Bagus. Gue dapat gratis 2 jam main biliar. Temenin gue yuk.
Males Mas Pur ah. Ngantuk.